Raya, kenapa kamu pergi?
Apa yang kurang dari ini?
Di sini kamu bisa mendapatkan segalanya.
Kamu bisa mendapatkan kemewahan, kemanjaan.
Bahkan kalau kau tahu.
Tante ingat ya uang 5 M itu.
Ya kan emang sih, emang.
Dia yang danain 5M itu.
Papa marah dia langsung.
Ya ampun, Ma.
5M itu besar banget, Ma.
Lagian mama tuh kenapa sih minta bantuan sama Adriana?
Boy, pada saat itu mama emang gak tahu apa-apa.
Ya gimana ya, jujur aja deh.
Emang pada saat itu di perusahaan mama juga gak punya dana sebesar itu.
Dan perusahaan terancam bangkrut.
Ya mama gak berpikiran panjang lagi.
Terus mama terima aja.
Nyari duit dari mana ya 5
Tapi gue juga gak bisa berbuat apa apa sih.
Kalau misalnya gue nyari gara-gara sama Adriana.
Pasti Reva bakalan tahu kalau Adriana itu adalah mantan gue.
Ya, satu-satunya cara gue harus bantuin dong cari duit buat bantuin nyokap gue buat lunasin ke Adriana.
Atau nyokap gue tuh gak berutang budi lagi sama dia.
hubungan gue sepuluh jubit mah
Tambah dengan duit kontes cocok.
Ini gue harus cari cara lain deh. Boy.
Salam dulu kek.
Assalamualaikum Pak Haji.
Kok kayaknya mukanya sumuk banget?
Lu kan harusnya seneng tau abis menang kontes cocok.
Lagi banyak pikiran ya?
Enggak, enggak banyak pikiran kok.
Mungkin gue kecapean aja.
Seharian lo ke mana aja?
Gue ketemu sama cowok keren banget.
Cowok beneran kan tapi?
Ya cowok lah.
Gue jatuh cinta pada pandangan pertama.
Aduh, bahasa gue enak banget, gila.
Ah, akhirnya sepupu gua jatuh cinta lagi ya.
Udah 10 tahun ya.
Lo bukan yang muji tapi ngehina 10 tahun.
Gak lama gitu juga kali.
Tapi gue ngerasa tuh kayak tiba-tiba tuh cocok aja.
Yah, berarti cowok itu beruntung ya.
Kan jarang kan cowok deketin lo.
Soalnya lu kan kayak cowok tuh.
Tuh cowok gak beruntung banget ya disukain sama gue.
Enggak, cowok itu beruntung kok.
Beruntung banget suka sama sepupu gue.
Oke, pertanyaan gue nih ya.
Nama, penampilannya kayak gimana.
Gue baik, lo apa kabar?
Masih suka main musik?
Belakangan ini sih gue udah gak main musik lagi.
Cuma gue lebih suka.
Main motor, ya di jalanan lah pokoknya.
Cie, gagah banget sih.
Pantesan nih temen gue langsung demen sama lo.
Oh, ini katanya temen gue mau kenalan sama lo. Enggak.

canggih juga cewek itu jo
Tristan.
Kalau gue udah deket banget sama dia, dia udah beneran suka juga sama gue, udah ada respon balik.
Baru gue akan kasih tau namanya siapa, orangnya siapa gitu loh.
Ntar gue pasti kasih tau lo.
Ya udah deh, kalau lo gak mau ngasih tahu dulu, gue doain aja semoga itu semua lancar ya.
Rai, gue pamit duluan ya, soalnya udah malam nih.
Iya, Ray. Lagian kan lu butuh istirahat juga.
Guys, makasih banget ya.
Sorry banget nih, gue udah ngerepotin kalian semua.
Minta maaf segala lu kayak sama siapa aja.
Iya, Rai. Masa kita mau biarin teman kita ada yang diculik ya?
Kalau lu mah, Dok, diculik mah nggak apa-apa, Dok. Lu bakal balik lagi ke sini.
Soalnya kasihan penculiknya bakal tekor, ya kan, Tang?
Very very boros.
Sahabat Toto, masih mending gua ada yang minat untuk nyulik.
Lihat aja serem, apalagi mau nyulik.
Sahabat Dado emang betul tul tul.
Lagian siapa juga yang mau nyulik si Baon?
Buat apaan dia diculik?
Pajangan kamar mandi.
Tukang loak kayak mikir ngambil dia.
Eh, nggak apa-apa, berarti gue nggak diculik dong, aman.
Udah, pada berisik banget.
Kasian tau gangguin Abah.
Gue di sini aja ya.
Gue sekaligus jaga kalau kalian pada pulang emang karena kalian besok sekolah kan.
Gue cuma takut kalau Kobar sama teman-temannya bakal balik lagi ke sini.
Begitu Kobar tahu kalau Raya kabur, gue yakin banget.
Kobar pasti punya niatan lain.
Gimana caranya untuk bisa nemuin Raya lagi.
Yang penting gak usah khawatir.
Gue akan di sini untuk jaga-jaga.
Punten ya semuanya.
Kalau Om Dadang pikir juga karena besok sekolah lebih baik pada pulang ya, istirahat pagi-pagi teh sekolahnya.
Sebelumnya juga gue makasih banget ya, guys.
kalian udah mau bantu nyari raya semuanya
Kita.
Kenapa kamu pergi?
Apa yang kurang dari ini?
Di sini kamu bisa mendapatkan segalanya.
Kamu bisa mendapatkan kemewahan.
Bahkan kalau kau tahu.
Aku akan mewariskan seluruh kekayaanku ini kepada kau.
Kau adalah darah daging Kinanti.
Sudah mengambil Kinanti dari aku.
Harus hidup dan tinggal bersamaku sebagai pengganti Kinanti.
Aku harus mendapatkan Raya kembali.
Ya, Bang Oki.
Malah aku yang makasih banyak sama kamu.
Kamu udah bantuin kita semua anak-anak aja buat nyelamatin Raya.
Aku justru senang banget bisa bantuin, Bang.
Kamu mending istirahat, Gi.
Aku belum terlalu ngantuk sih, Bang.
Lagian kan aku masih shock juga.
Aku belum pernah ngerasain ketegangan kayak tadi itu.
Malah tuh jujur pribadi.
Aku yang salut banget sama keberanian kamu udah bantuin kita anak-anak aja.
Oh ya, Bang Oki gak buru-buru pulang kan?